Kebakaran melanda depo Pertamina Plumpang Semper, Jakarta Utara, Jumat malam. Kebakaran diketahui
Terjadi sejak pukul 8.20 waktu Indonesia Barat. Menurut keterangan Kepala Suku Dinas Penanggulangan
Kebakaran dan Penyelamatan Jakarta Utara, Rahmat Kristianto, kebakaran terjadi di area depo.
Pertamina seluas 1,5 hektar. Dalam peristiwa kebakaran ini, petugas dari pemadam kebakaran
Menerjunkan 225 personil dengan 51 unit mobil pemadam kebakaran. Api yang berkobar hebat di
Kawasan Depo Pertamina Plumpang sudah dinyatakan padam pada Sabtu dini hari. Sedangkan api yang
Merambat ke rumah warga yang berada di dekatnya masih dalam proses pemadaman pihak petugas.

Menurut BPBD, sampai saat ini korban meninggal akibat kebakaran depo Pertamina di Plumpang.
Sebanyak 13 jiwa dan 3 di antaranya.
Tim Liputan CNN Indonesia.